Aku pergi dulu ya.
Kamu pergi ke mana? Ini hari Minggu.
Mau ke makam Nindi.
Mau ziarah, nemenin papa kamu.
Kok aneh banget.
Masa papa mau ke makam Nindi ngajak Nino?
Biasanya nggak pernah.
yang penting itu dapet hadiah
si kuyung mabuk deh
apa jangan jangan mas al
malu karena tadi
masa aku nabok sih
jadi dia salting
kan kiki bisa panjat pikiran mereka berdua
Kok nabrak.
Sih koyo.
Mabuk deh.
Jalannya.
aku pergi dulu ya
Mabuk? Enggak, bercanda. Bercanda terus, bercanda terus. Mas. Mas.
Kenapa toh? Oh, apa jangan-jangan.
Mas Al malu karena tadi.
Mbak Andin ngalahin.
Mau gaji kamu?
Saya potong. Ngomong lagi.
Enggak, Mas. Ih, Mas Al kenapa sih? Numplek.
Numplekno air. Kiki curiga kalau ada antara Mbak Andin.
Sama Mas Al. Jadi dia salting. Bingung ketahuan. Kan Kiki bisa baca pikiran mereka berdua. Aladin. Sa. Elsa. Aku pergi.
Dulu ya. Kamu pergi.
Ke mana ini hari Minggu?
Mau ke makam Nindi.
Mau ziarah.
Temenin papa kamu. Kok aneh banget? Masa
Papa mau ke makam.
Nindi ngajak Nino.
Biasanya nggak pernah.
Hmm?
aku berangkat ya
Ini bukti pesanan kita yang sudah saya data di komputer, Pak.
Ya, nanti jangan lupa kamu input.
Papa nggak ada janjian sama Nino?
Ini akal-akalan Nino aja.
Memangnya ada apa, Nak?
aku ada janjian sama nino
Kayaknya Nino gak enak deh, Pak, mau izin sama aku.
Karena dia mau ziarah ke makamnya anaknya Mbak Andin, Nindi.
Tumben Nino mau ziarah ke makam Nindi.
Bukannya selama ini dia nggak mengakui kalau Nindi itu anaknya.
Ya juga sih, Pak.
Yaudah kalau gitu.
Aku coba tanya langsung aja deh ke Ninonya.
Makasih ya, Pa.
Apa lagi nih?
Gue harus cegah Nino.
Jangan sampai dia ngeliat makam Roy.
Bisa hancur semuanya.

kok gak ada
Nino.

Nggak ada sih?
Dari kemarin aku perhatiin.
Kamu takut sekali kalau aku datang ke pemakaman ini.
Itu bikin aku semakin yakin, Elsa.
Pasti ada sesuatu di sini.
Enggak, enggak ada.
Gak usah bohong.
Biar lebih aman.
Kita cari sama.
Kita cari sama-sama.
Udah kita pergi aja dari sini.
Ngapain di sini?